Masih dari Bogor, pemirsa, antrean calon penumpang KRL di Stasiun Bogor kembali terjadi pada Selasa pagi.
Panjangnya antrian karena penetapan aturan masuk yang diterapkan sesuai protokol kesehatan selama masa pandemi virus corona.
Ya, ini dia antrean calon penumpang KRL di Stasiun Bogor sudah terjadi sebelum jam 6 pagi.
Mulai dari pintu masuk hingga ke bagian dalam akses gerbang untuk menempelkan kartu.
Panjangnya antrean karena pihak stasiun membatasi akses masuk untuk menghindari penumpukan di dalam gerbong kereta.
Yakni maksimal 74 orang per gerbong.
VP Corporate Communication PT KCI Anne Purba mengatakan Stasiun Bogor merupakan stasiun tersibuk.
Pada hari normal sebelum pandemi, 22.000 penumpang terangkut di jam sibuk.
Pada masa pemberlakuan PSBB, KCI hanya mengoperasikan 776 perjalanan kereta.
Kini di masa PSBB transisi,
Pihak KCI mengoperasikan 947 perjalanan kereta.
Anne berharap perusahaan bisa disiplin menerapkan jam kerja.
Agar tidak terjadi penumpukan penumpang pada jam-jam sibuk.
Khusus Bogor, headway-nya sudah headway terkecil, artinya sudah tidak mungkin ditambah.
Dari PSBB kita menjalankan 776 KRL.
Saat ini dijalankan 947 perjalanan.
Sebenarnya setelah pukul 8 atau pukul 9 KRL sepi.
Nah, di sinilah kita meminta pola shifting itu kalau bisa segera diefektifkan.
Karena ini bisa mengurai antrian dan bisa juga menjaga social distancing.
Jadi perlu kiranya kebijakan tersebut bisa dilaksanakan oleh perusahaan-perusahaan.
Sehingga kita bisa bersama-sama, KCI tidak bisa sendiri.